Sempat terpikir mudik untuk Lebaran tahun 2021? Sebaiknya Anda mengurungkan niat dan mencari
Alternatif lain untuk menyambung silaturahmi dan berkirim salam dengan sanak saudara di kampung.
Sana. Untuk mengendalikan pandemi, pemerintah memberlakukan larangan mudik terhitung tanggal
Hingga 17 Mei 2021. Namun sebelum tanggal tersebut pun masyarakat diminta tidak bepergian.
Bisa menyampaikan pengalaman kita tahun lalu pada saat libur Idul Fitri. Itu terjadi kenaikan.
Kasusnya itu 68 sampai 93%. Berapa sih persen itu? Itu artinya 400 sampai dengan hampir 600.
Kasus per hari itu naiknya, hanya karena libur itu. Libur kemerdekaan RI juga gitu, naiknya bahkan.
Sampai 119% atau sekitar 1.100-an kasus per hari tambahannya. Jadi itu yang harus kita
Maknai sebagai pengalaman. Dan selama libur-libur panjang tersebut, semuanya naik, nggak ada yang
Libur panjang itu turun. Juga Profesor Wiku Baktiuksu Sasmito. Sementara itu, meski transportasi penumpang dilarang beroperasi. Juru bicara pemerintah Kementerian
Selama waktu tersebut, namun ada pergerakan masyarakat yang diperbolehkan dengan syarat.
Tertentu, sehingga angkutan penumpang masih ada, namun jumlahnya sangat terbatas. Pengawasan ketat.
Dan penyekatan akan dilakukan oleh aparat di lapangan dengan menambah
Titik pemantauan dua kali lipat dari Lebaran 2020. Tidak hanya di ruas tol, tapi juga di jalan-jalan.
Tikus. Akan ada sanksi tegas bagi yang melanggar ketentuan tersebut. Menyambung silaturahmi masih.
Bisa dilakukan melalui virtual dan berkirim buah tangan dari jauh. Karena menunda mudik berarti
Anda menyayangi keluarga, membantu pandemi mereda yang berujung juga pada kebangkitan ekonomi bersama.
Sandra Insanasari, Andra Anhar, Jakarta.